Ya, dan arus puncak balik Lebaran terjadi pada Minggu malam.
Pengendara yang melakukan perjalanan melalui jalur pantai utara via tol
Memiliki pilihan untuk masuk ke ruas tol Pejagan Pemalang melalui pintu tol Brebes Barat.
Minggu petang, kondisi lalu lintas di pintu tol Brebes Barat terpantau lengang cenderung kosong.
Bagi Anda pengendara pemudik yang akan melakukan perjalanan pulang melalui jalur pantai utara.
Opsi pintu tol Brebes Barat ini bisa menjadi alternatif bagi Anda.
Sejauh pemantauan saya selama 3 hari di Brebes, tidak banyak masyarakat atau para pemudik.
Yang mengetahui bahwa mereka memiliki opsi pintu tol Brebes Barat ini.
Walaupun hingga saat ini tidak ada penumpukan pemudik di pintu tol Brebes Timur.
Namun tempat ini bisa atau pintu tol ini bisa menjadi opsi bagi Anda.
Lokasi pintu tol ini sendiri berada 6 km dari pintu tol Brebes Timur.
Bagi Anda pemudik yang juga berniat untuk sebelumnya berhenti di kota Brebes untuk membeli oleh-oleh atau sekedar cenderamata.
Pintu tol ini juga sangat tepat untuk anak.
Karena sebelum memasuki ruas tol ini, Anda sebelumnya akan melewati jalanan sentra oleh-oleh.
Di mana mereka menjual berbagai macam cindera mata serta makanan khas Brebes.
Dan malam ini sendiri diprediksi akan menjadi puncak arus balik. Oleh karenanya para pemudik dihimbau.
Untuk terus awas dalam perjalanan agar bisa sampai di tujuan dengan selamat.
Fitriah Sungkar, Brebes.